Timnas Indonesia sudah kembali menggelar latihan untuk menghadapi laga terakhir di fase grup Piala AFF.
Dan meskipun kecil peluang untuk lolos ke fase selanjutnya,
Andik Vermansyah dan kawan-kawan tetap bertekad meraih kemenangan di laga pamungkas minggu mendatang.
Timnas Indonesia kembali menggelar latihan pada Selasa pagi untuk menghadapi satu laga terakhir Piala AFF 2018 kontra Filipina.
Usai tiba dari Thailand pada hari Minggu kemarin,
Skuad Garuda mendapatkan jatah libur satu hari.
Tim asuhan Bima Sakti masih punya satu laga tersisa kontra Filipina.
Namun sebelum menghadapi Indonesia,
Filipina masih akan menghadapi Thailand yang hasilnya akan menentukan nasib Indonesia.
Meskipun dalam situasi pelik,
Namun sejumlah bintang timnas bertekad meraih kemenangan di laga pamungkas.
Sambil berharap Thailand bisa mengatasi Filipina agar peluang lolos tetap terbuka.
Ke depannya Mas mau lawan Filipina kan nih, persiapannya seperti apa nanti?
Ya pastinya mau nggak mau kita harus menang, mati-matian.
Kita harus dukung Thailand dulu. Thailand harus menang Filipina biar kita masih punya peluang.
Togo mereka sudah menang Filipina, kita punya peluang.
Jadi kita pikir fokus memang ke Thailand, ke Filipina.
Jadi kita di sini meskipun kita nggak lolos, tapi kita harus kerja.
Kerja ini kita harus menang.
Timnas Indonesia kini berada pada posisi sulit di klasemen Grup B.
Untuk bisa lolos ke fase selanjutnya, Timnas Garuda bergantung pada pertandingan lain.
Dan tetap wajib meraih kemenangan saat menjamu Filipina.
pada 25 November mendatang.